Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Connected. Pandemi COVID-19 mendorong tren serba digital ini makin berkembang.
Mulai dari sekolah daring, olahraga daring, pertemuan juga kerap dilakukan secara daring.
Mungkin Anda salah satunya ya, apalagi yang biasa kita lakukan secara daring?
Pastinya salah satunya adalah kebiasaan membaca buku digital, meskipun sebelumnya sudah sering kita lakukan.
Tapi ternyata di pandemi ini justru meningkat.
Menurut data yang dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia, adanya aturan lockdown.
Pada bulan Maret saat pandemi membuat peningkatan dalam mengakses situs membaca ada sebesar 1,51 miliar orang di dunia.
Termasuk di antaranya belanja buku digital juga meningkat ya sebesar 8,5%.
Lalu bagaimana dampaknya dengan penjualan buku fisik?
Dan pertanyaan besarnya, apakah Anda termasuk pembaca buku digital atau pembaca buku fisik?
Kita akan bahas malam ini, digital atau fisik, mana yang lebih asik?
Ini dia, data yang ada di samping saya ini adalah data yang berhasil dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Di mana saat lockdown diterapkan di sejumlah negara, ini kan biasanya mulai dari bulan Maret ya mayoritas.
Nah, ternyata ada peningkatan nih, 35% dari penduduk dunia.
Lebih sering membaca, di mana 14% di antaranya.
Ini lebih membaca lagi lebih sering, lebih signifikan, 14% dari 35% yang ada.
Dampaknya apa? Dampaknya ini kemudian membuat penjualan buku fisik justru menurun.
Contohnya ada contoh negara-negara mulai dari di Perancis.
Mengalami penjualan buku fisik yang menurun 57%.
Tapi ternyata 25% dari penduduk dewasa di Perancis justru membeli buku secara online.
Dari Perancis kita ke Amerika Serikat, penjualan buku fisiknya juga menurun.
Persen, padahal jumlah pembacanya meningkat 38%.
Kita ke Selandia Baru, ada peningkatan juga nih 50% pendaftaran anggota baru perpustakaan online yang ada di sana.
Nah, bicara soal buku fisik atau buku konvensional atau buku digital.
Kita akan melihat bagaimana kondisinya di negara kita.
Secara umum ini dia survei yang sudah dilakukan oleh Kementerian Komunikasi dan Informatika pada September.
Ini September 2020 dilakukan terhadap 232 responden yang merespon.
Di mana pertanyaannya adalah, Sobatkom, kalian tim mana nih? Baca buku fisik atau e-book?
Ternyata 77,2% lebih memilih fisik, sementara yang e-book ini ada 22,8%. Begitu.
Dan CNN Indonesia juga melakukan surveinya melalui Twitter.
Di versi pembaca CNN Indonesia ini ternyata lebih suka membaca buku fisik.
Ada 46,6% dan digital 24,6, sementara untuk keduanya 28,8. Ini dilakukan Januari.
Lalu pertanyaannya, bagaimana dengan Anda?
Apakah Anda termasuk yang lebih asyik membaca buku digital atau membaca buku fisik?
Apa pun bacaannya, diharapkan kegiatan ini bisa mengisi waktu Anda selama berada di rumah saja.
Dan terus menerapkan protokol kesehatan.